Sahabat yang kompak.
Emang kau siapa? Kan kau sahabatnya juga.
Kalian ini sudah kelas 12.
Harus memberikan contoh yang baik.
Kepada adik-adik kelas kalian.
Ini malah kalian bikin malu bapak.
Lain kali ini tidak boleh terulang lagi.
Iyain aja deh biar cepet.
Jangan biarin aja.
Ini hukumannya Bapak maksudnya.
Bersihkan toilet semua.
Kalau aja tadi nggak cepet ketahuan.
Udah babak belur, Pak Togar.
Kalian ini yang macam mana sih?
Hobi banget sih kalian berantem.
Bikin malu sekolah ini.
Kayak tidak pernah muda saja.
Jujur ku bilang sama kau.
Saya dulu tidak pernah berantem.
Ada orang ngajak benterok sama saya nggak mau.
Ya dulu kami kalau rame-rame benterok.
Kamu kenapa sih ngomong terus protes?
Kau kenapa lagi?
Celana saya ngelipet.
Berarti Bapak nggak pernah muda dong, Pak.
Eh, kau jangan ketawa kau.
Kau jangan ketawa.
Saya pernah muda.
Tapi kelakuannya nggak seperti kalian.
Sama teman sekolah bentrok.
Ini Bapak. Saya stres kalau kayak gini nih.
Jongkok kamu.
Kalian harus rubah itu.
Jangan sedikit-sedikit berantem.
Katorang semua ini sebenarnya tidak ada niat buat cari masalah.
Tapi murid yang sementara itu.
Dia yang cari gara-gara duluan sama Rifki.
eh kau diam
Kalau Pak Togar lagi bicara.
Jangan disautin mulu.
Mau balik kelas.
Obatin aku dong.
Kalau kamu yang ngobatin pasti cepat sembuh.
Kan dari dulu selalu kamu yang ngobatin.
Ya itu kan dulu.
Lagian lo bisa gak sih gak usah bahas masa lalu?
aku mau ngegas sekarang
Kok ngegas sekarang?
Harus berapa kali lagi aku minta maaf?
Sampai kamu maafin aku.
Aku mau kita kayak dulu lagi, Neng.
Kamu inget gak sih, Neng?
Dulu pernah ada kejadian.
Sama.
dulu pernah ada kejadian sama kayak gini
tapi bukan berantem
Dulu kamu obatin aku.
Abis diseruduk sapi.
dulu kamu obatin aku
abis diseruduk sapi
padahal kita lagi ada study tour
Padahal kita lagi ada study tour.
Eh, tiba-tiba aku disunduk sapi.
Terus aku nginjek kotorannya.
Terus aku nyemplung ke lumpur.
Gak usah ketawa, lo tau gak sih?
Muka lo aja yang bikin emosi.
Sampai nyeruduk lo gimana?
Sakitnya sih nggak seberapa ya.
Tapi malunya itu loh, Neng.
Rasanya nih aku pengen kabur ke Mars naik roket.
Gue masih gak begitu paham sama perasaan.

Yang gue tahu, gue ngerasa sedih pas lihat lo ketawa.
Tapi bukan sama gue.
Gue ngerasa cemburu lo berduaan sama mantan.

Saya mau tanya, kalian jawab secara jujur.
Saya. Kenapa kalian
Ribut dengan anak bineka itu, apa alasannya?
Kenapa diam? Jawab.
Tadi kan Bapak bilang jangan dijawab. Ya udah kita diem, Pak.
Itu kalau saya ngomong, kau diam.
Tapi kalau bapak tanya, ya harusnya kau jawab.
Kau duduk jongkok.
Yang kompak, sahabat toh.
Sahabat yang kompak.
Emang kau siapa? Kan kau sahabatnya juga.
Kalian ini sudah kelas 12.
Harus memberikan contoh yang baik kepada adik-adik kelas kalian.
Ini malah kalian bikin malu bapak.
Lain kali ini tidak boleh terulang lagi.
Iyain aja deh biar cepet.
Ini hukumannya Bapak, maksudnya biar cepet hukum.
Sekarang kalian kembali bersihkan toilet semua kelas IPS.
IPS. Ke kelas.
Pak, dikawal, Pak.
Saya kawal Pak Tarno.
Pak Tarno saja yang kasih bersih, Bapak e.
Kita jongkok di sini.
Kalian yang bersihkan toilet.
Kalian bersihkan toilet.
Ini, aduh.
Tapi serius loh, Meng.
Gara-gara kejadian itu tuh.
Aku jadi takut banget ketemu sapi.
Jadi punya trauma.
Tapi dagingnya dimakan juga.
Yang harusnya trauma itu sapinya, bukan elu.
Gimana sih, kan lo kan anak geng.
Nah, justru.
Itu. Sapinya juga anak geng, makanya berani sama aku. Kok bisa Mas tiba-tiba ke sapi, aneh banget sih.
Ini saatnya gue tunjukin sama cowok tengil itu kalau gue adalah mantan yang belum bisa dilupain.
Sama Michelle. Kerupuk kulit kelihatan lebih cair dari sebelumnya. Apa dia memang masih belum sepenuhnya
Move on dari mantannya itu? Enggak. Gua nggak rela Michelle balikan sama mantannya. Sebelum itu terjadi,
Gue harus ngelakuin sesuatu. Ya, gue harus tembak kerupuk kulit. Gue mau kelas ya, misi. Gue tinggal.
aku mau meledek
Orang lagi bete juga.
Neng, kamu itu cuma lupa bawa buku.
Kamu kan gak akan dikeluarin dari sekolah.
Aja malu tau gak sih diomongin depan temen-temen.
Muka aku taruh di mana coba?
Jadi kamu malu diketawain temen-temen.
Hei, tenang aja.
Kalau ada yang berani ngetawain kamu lagi.
Aku akan minta mereka untuk minta maaf sama kamu.
Ntar malah gak ada yang mau temenan sama aku.
Itu namanya mereka ngerendahin kamu, ngeremehin kamu.
Pacar aku gak ada yang boleh ngeremehin.
Emang masakan ibu kamu tuh paling juara sih.
Ini aku yang buat.
Sumpah ini enak banget, Neng.
Ini enak banget.
Aku kira kamu gak suka, makanya aku bilang ibu yang masak.
Kamu istri idaman banget.
Gak ada.
Lagian.
Aku masak soalnya ibu lagi sakit.
Lagi gak enak badan.
Jadi aku deh yang masak.
Kamu harus selalu jadi anak yang baik kayak gini ya.